Alinsia Bokman Kondomo, putri penjabat Gubernur Papua Pegunungan Nikolaus Kondomo,
Tewas di sebuah rumah kos di kawasan Bendan Ngisor, Semarang, Jawa Tengah, Kamis sore.
Jasad korban ditemukan polisi sudah berada di Rumah Sakit Elizabeth Semarang.
Kasus ini bermula saat Rumah Sakit Elizabeth Semarang.
Kedatangan remaja pria yang membawa teman wanitanya yang sudah meninggal dunia.
Rumah sakit yang curiga kemudian menghubungi kepolisian.
Sedang teman pria tersebut kemudian menghilang.
Untuk kepentingan penyelidikan, mayat korban langsung dipindahkan ke Rumah Sakit Dr. Kariadi Semarang.
Untuk menunggu di otopsi.
Dari hasil penyelidikan sementara diketahui Kamis siang,
Alinskie datang ke kamar kos temannya di Jalan Pawiyatan Luhur, Bendan, Ngisor, Semarang.
Kepada polisi, beberapa penghuni lain rumah kos mengatakan mereka melihat Alincia.
Di kamar temannya yang bernama Ahmad Nasir.
Pada Kamis siang. Petugas tidak menemukan Ahmad Nasir sehingga membuka paksa kamar.
Di sana didapati botol minuman keras dan susu fermentasi di lantai.
Polisi kini masih menunggu hasil otopsi untuk mengetahui penyebab kematian korban.
Petugas juga memburu Ahmad Nasir yang diduga mengetahui bagaimana korban tewas.
Ada patut diduga mencurigakan, makanya kita konfirmasi ke keluarga.
Terkait kematiannya nanti untuk memastikan dilakukan otopsi. Kalau ciri sementara, Pak, ada kekerasan.
Untuk sementara belum.
Belum ada lagi posisi.
Nanti hasil otopsi lah yang menyatakan nanti semuanya.
Ada patut diduga mencurigakan, makanya kita konfirmasi ke keluarga.
Terkait kematiannya nanti untuk memastikan dilakukan otopsi.
Di sementara Pak, ada kekerasan.
Untuk sementara belum.
Ada untuk di sini. Nanti hasil otopsi lah yang menyatakan nanti semuanya.